Kali ini saya tidak sendiri karena saya telah ditemani oleh calon gubernur Jawa Tengah Sudirman Said yang sudah hadir di studio CNN Indonesia.
Terima kasih Pak Sudirman. Kita akan ngobrol-ngobrol soal Jawa Tengah nih Pak.
Apa yang kemudian membuat Anda mau turun gunung? Tapi sebelum ke situ Pak, kita lihat ini kan informasi pengantar tadi.
Kita lihat selama satu bulan, 2 bulan terakhir banyak sekali rekan-rekan sejawat Anda.
Para calon kepala daerah yang terpaksa harus menggagal gitu, harus mengurungkan niatnya untuk maju lagi karena tersangkut kasus korupsi operasi tangkap tangan.
Anda sebagai calon kepala daerah, meskipun Anda bukan petahana Pak Dirman, tapi Anda memahami nggak sih kesulitan mereka untuk mencari uang atau mencari dana dalam kos politik yang tinggi ini?
Pastilah, karena apalagi Jawa Tengah kan besar. Cuman kan yang sering lupa gitu ya. Sering lupa itu.
Ini kan bukan hajat pribadi gitu. Ini kan hajat untuk melayani publik.
Dan karena itu saya selalu mengatakan yang bagian prinsip ini mesti menjadi threshold, menjadi batas bawah.
Kalau saya harus melewati prinsip-prinsip tadi, jadinya batal.
Dulu Cak Nur almarhum punya istilah, kalau kita ingin mengabdi pada masyarakat tapi melewati batas-batas yang sifatnya moralitas.

Jangankan sembahyang, wudhu aja batal.
Jadi saya sedih juga sekali dengan banyak sekali teman-teman yang seperti kan sebenarnya ada memaksakan diri tuh.
Bagaimana dengan segala cara supaya duduk dalam kekuasaan.
Ada yang anak beranak gitu ya, ayah dan anak.
Menurut saya sesuatu yang ya memang kalau tidak nyampe ya sudah.

ini persoalan moral keragusan atau memang sisa
Persoalan moral, kerakusan, atau memang
Sistem yang sangat terbuka sehingga penyelewengan itu bisa terjadi.
Dan apakah Anda juga akan concern dalam hal ini, Pak, nanti di Jawa?
Untuk fairnya campuran ketiganya gitu ya.
Memang keadaan politik kita itu kan mahal. Kemudian juga ada unsur-unsur keserakahan.
Artinya kan sebagian kasus juga sebetulnya orang orang itu bukan orang miskin kan.
Orang-orang yang cukup punya uang. Tapi sebagian juga karena keterpaksaan harus melakukan itu.
Politik kita memang harus didorong terus dan.
Yang masuk itu bukan semata-mata karena.
Faktor uang, tapi juga karena kompetensi.
Dan ini memang perlu waktu. Karena itu.
Kalau tadi saya ditanya kenapa.
Saya tiba-tiba masuk, menurut saya.
Ini salah satu juga tugas.
Warga negara lah untuk ikut mewarnai.
Politik. Siapa tahu dengan cara-cara.
Yang saya tempuh sekarang ini.
Bisa memberi warna baru gitu.
Buat Sudirman Said.
Kalau kita lihat pemilih di Jawa Tengah.
Kurang lebih 27 juta.
Orang, Pak. Saya tahu Anda.
Tidak punya duit sebanyak.
Pengusaha-pengusaha besar saya tahu lah.
Isi kantong Anda gitu, Pak Sudirman.
Duitnya terlalu apa, duitnya tidak terlalu.
Banyak lah untuk bisa menyapa 27 juta.
Orang. Bagaimana Anda menyiasati?
Dengan wilayah yang
Anda harus mengumpulkan uang, harus.
Mempenetrasi kampanye Anda dengan.
Baik tanpa harus.
Sejak awal saya menyebutnya ini.
Saya pernah ditanya oleh salah
Orang ketua partai, Anda punya uang berapa?
Saya jawab langsung nggak pakai mikir.
Tentu saya nggak punya uang, Pak.
Tapi kalau Dari awal sudah tegas begitu, Pak?
Saya nggak punya uang, tapi kalau saya diberi.
Kesempatan didukung oleh partai-partai dan.
Masyarakat menyambut, insya Allah.
Caranya adalah tidak bersandar.
Satu dua pihak yang.
Bandari, tapi kemudian.
Dan memang berat menghimpun.
Rupiah demi rupiah.
Mendukung perjuangan ini, tapi.
Saya punya keyakinan kalau ini berhasil.
Kita kerjakan, maka akan ada.
Pola baru bahwa sebetulnya tidak harus.
Dan sejauh ini selama beberapa minggu Anda kampanye bisa?
Ternyata tanpa harus bagi-bagi uang, biaya mahal. Banyak hal yang
Banyak hal yang menurut saya.
Saya menyebutnya diperjalankan.
Saya bukan orang partai, saya tidak punya uang.
Tapi partai akhirnya mendukung dan sudah.
Sekian bulan kita jalan dengan uang yang
Menurut saya ukurannya, ukuran saya.
Cukup besar juga. Tapi saya bersyukur.
Jalannya ada saja gitu.
Kuncinya adalah soal kepercayaan.
Dan menurut saya yang hilang dari
Politik kita adalah bagaimana figur-figur.
Publik itu dipercaya oleh masyarakat gitu.
Saya dalam waktu dekat akan meluncurkan.
Ribu rupiah.
Tidak terlalu mahal Nggak usah mahal.
Barangkali uangnya tidak terlalu banyak, tapi itu adalah.
Bagian dari mengajak partisipasi.
Bahwa demokrasi itu.
Ya partisipasi, bukan mobilisasi. Gitu.
Oke, tapi kok banyak juga yang bertanya.
Pak Dirman. Pak Dirman, Anda ini kan.
Sudah jadi akademisi.
Aktivis LSM, pernah menjadi.
Menteri. Kok mau sih, Pak?
Harus turun gunung lagi gitu? Kampanye.
Capek-capek keluar uang banyak, keluar tenaga.
Untuk jadi calon gubernur.
Bertanya begitu. Iya, apa misi Anda, Pak Dirman?
Apa tidak cukup puas dalam pencapaian?
Kalau itu dianggap sebagai karir barangkali.
Yang tadi jawabannya gitu. Tapi ini kan.
Bukan karir, ini kan keterpanggilan.
Dan kalau diurut seluruh.
Cerita tadi dari PRR.
Kemudian Pertamina, terus.
ESDM itu sekarang.
Masuk ke Jawa Tengah untuk.
Pilkada. Satu saja kan?
Melayani rakyat gitu.
Jadi menjadi tidak penting apa naik.
Apa turun itu nggak penting. Yang penting.
Terus ada dalam mood.
Menjadi pelayan publik dan saya merasa.
Saya ulang-ulang di berbagai forum, saya merasa.
Utang saya pada negara ini banyak.
Karena itu bagian dari membayar utang.
Apa bedanya melayani dengan
Saya belajar dari satu orang orang.
Senior, ada beda.
Antara terpanggil dan ingin katanya.
Kalau terpanggil itu ya.
Ada panggilan tugas kita kerjakan.
Syarat-syarat kita penuhi.
Tapi jangan sampai kemudian melemparkan.
Kalau kepingin, nah biasanya terus menempuh.
Nah, saya berusaha betul untuk.
Dalam apa namanya kuadran terpanggil saja.
Jangan sampai ingin katanya.
Jangan sampai ingin, Pak ya. Tapi kan Anda terpanggil.
Pastikan ada sesuatu hal yang.
Bergejolak di hati Anda.
Yang ingin sekali Anda koreksi.
Pertanyaan saya langsung saja, Pak.
Apa yang membuat seorang Ganjar Pranowo
Tidak pantas untuk melanjutkan.
Kepemimpinan di periode kedua.
Dari perspektif Anda, sehingga Anda harus menggantikan dia.
Saya tidak pernah berpikir dan.
Apalagi mengatakan bahwa beliau.
Tidak pantas. Tapi ini kan.
Tiap 5 tahun ada pilkada.
Dan pilkada selalu semangatnya adalah.
Melihat, mengapresiasi apa yang sudah berjalan.
Nomor dua, melihat ke depan apa yang mesti.
Diperbaiki. Jadi saya tidak pernah.
Mengatakan atau berpikir tidak layak.
Terus, tapi rasanya saya bisa datang.
Bisa membawa perbaikan gitu.
Ruang perbaikan itu yang harus kita.
Dari perspektif Anda, apa sih yang membuat
Sudirman Said kayaknya lebih.
Bagus dari Ganjar dan membuat apa.
Perubahan yang lebih baik.
Lagi 5 tahun ke depan ini.
Kalau boleh sedikit.
Pada diri sendiri.
Gubernur itu kan.
Tugas yang menjalankan program.
Memberikan manfaat bagi masyarakat.
Sepanjang karir saya.
Barangkali adalah tugas-tugas eksekutif.
Tugas mengeksekusi sesuatu.
Saya mendengar masukan dari.
Banyak pihak di Jawa Tengah bahwa.
Eksekusi ini yang barangkali kurang.
Rencana banyak, misalnya kartu tani.
Kartu tani itu desainnya bagus.
Tapi eksekusinya di lapangan kedodoran.
Malah menyulitkan para petani.
Jadi dengan pengalaman saya sebagai eksekutif.
Di berbagai tempat, saya akan menggunakan itu untuk.
Mempercepat hal-hal yang sudah di.
Dirancang dengan baik.
Kalau kita baca Pak Sudirman.
Jualan-jualan ada dalam kampanye ini.
Cukup impresif, Pak, menghasilkan 5 juta.
Lapangan kerja, mengurangi.
Kemiskinan jadi single digit seperti itu.
Dengan otonomi daerah seperti sekarang.
Kewenangan gubernur dan juga bupati.
Wali kota, apakah gubernur
Punya wewenang dan kekuasaan eksekutif.
Untuk mewujudkan mimpi Anda itu.
Selain tugas-tugas administrasi juga dan juga.
Perwakilan pemerintah pusat di daerah, Pak?
Indahnya demokrasi dan otonomi.
Daerah ini kan kewenangan dibagi.
Saling check and control gitu ya, termasuk.
Saya sadar sebagian.
Besar eksekusi adanya di bupati wali kota.
Minimal ada dua fungsi.
Satu, dia adalah kepala.
Daerah yang dipilih rakyatnya. Yang kedua dia.
Perpanjangan tangan dari pemerintah pusat.
Kalau seorang gubernur.
Bisa memainkan peran sebagai.
Dari para bupati wali kota.
Di mana gubernur bisa mengagregasikan.
Atau mengumpulkan kepentingan-kepentingan.
Dari para gubernur wali kota.
Saya kira itu akan menjadi.
Mekanisme yang baik.
Dan kuncinya adalah.
Bagaimana gubernur dengan rendah hati.
Bisa bicara dengan.
Para bupati wali kota sehingga.
Pembangunan dalam skala provinsi itu.
Bisa dikerjakan bersama-sama. Jadi.
Gubernur bukan seorang.
Superman, bukan seorang yang bisa kacak pinggang.
Karena mereka adalah orang-orang terbaik.
Yang dipilih di daerah masing-masing. Tapi
Menjadi fasilitator.
Menjadi orang yang dengan rendah hati datang kepada.
Para bupati wali kota, ayo kita bangun.
Sama-sama apa yang kalian butuhkan gitu.
Justru jadi tools-toolsnya ada di bupati.
Dan wali kota itu ya.
Jadi mereka punya kewenangan, mereka punya budget.
Mereka pegang langsung rakyatnya kan.
Nah, gubernur barangkali bisa menjadi semacam.
Untuk mengajak mereka membangun bersama.
Terakhir sekali Pak Sudirman.
Karena waktu kita sangat terbatas, mohon maaf.
Apa sih mimpi Anda paling besar?
Untuk Jawa Tengah kali ini?
Jawa Tengah itu kan.
Di tengah, di tengahnya Jawa gitu.
Artinya harusnya menjadi.
Tulang punggung dari.
Dari seluruh Jawa. Dan karena itu.
Hal-hal elementer seperti kemiskinan.
Kita ingin hapuskan. Kemudian.
Hanya dengan memberi lapangan kerja yang cukup.
Maka kemiskinan bisa dihapuskan. Tapi yang paling penting.
Adalah kalau kita bisa.
Beri contoh pemerintahan yang bersih tadi.
Masuk dengan cara yang baik.
Kemudian bekerja dengan cara yang baik sehingga.
Jawa Tengah bisa menjadi inspirasi dari daerah lain.
Bahwa orang yang.
Masuk ke politik dengan cara-cara baik.
Itu sebenarnya bisa sampai juga.
Berpolitik dengan cara bersih dan baik.
Insya Allah akan menghasilkan output juga.
Yang juga baik bagi pemerintah.
Terima kasih sekali lagi Pak Sehingga kita bisa mengurangi tadi.
Yang ditangkap-tangkap tadi kan. Mudah-mudahan Mudah-mudahan tidak. tidak menambah.
Tidak terjadi lagi hal-hal seperti itu.
Terima kasih Pak Sudirman.
Selamat berjuang melewati apa.
Lautan samudera politik.
Di tahun 2018 ini?
Nantikan kami usai jeda berikut ini.
Tetaplah di layar Pemilu Terpercaya.